Media sosial adalah tempat yang cocok untuk mencari rekomendasi tempat makan baru.
Di kawasan Jakarta Selatan, ada sejumlah rumah makan yang dianggap warganet wajib masuk daftar kunjungan.
Karena rasa hidangannya yang nikmat dengan harga yang tidak bikin kantong bolong.
Yang pertama, ada rumah makan Lokin di kawasan Melawai Plaza, Jakarta Selatan.
Tempat ini menyajikan makanan Nusantara bergaya rumahan seperti nasi campur dan empal gentong.
Sejak dibuka pada awal Maret lalu, rumah makan Lokin menjual sekitar 250 porsi per hari.
Kita ini sebenarnya si rumah makan Lokin ini dari awal kita berdiri.
Ngumpul sama teman-teman, kemudian ya kita kumpul-kumpulin makanan-makanan Indonesia dan makanan-makanan Nusantara yang kita.
Pada siang hari, rumah makan Lokin selalu dipenuhi dengan pekerja kantoran yang mencari makan siang.
Lidahnya lembut banget, gurih banget. Karena ada serundeng manis sama serundeng gurih juga.
Sambal bawangnya juga pedes, bener-bener nendang.
Dapat rekomendasi dari TikTok nih. Ternyata ada rumah makan enak sekitar 3 km dari rumah makan Lokin.
Ya, ini adalah.
Warung Bali Pak Gede berlokasi di dekat stasiun MRT Haji Nawi.
Warung yang buka sejak Desember 2022 ini menyajikan nasi campur dan sate khas Bali.
Sama seperti Lokin, tempat ini juga sedang viral di media sosial.
Sebelum membuka tempat makan di Jalan Haji Nawi,
Warung Bali Pak Made mengawali bisnis dengan berjualan sate berbumbu khas Bali di kawasan Panglima Polim.
Saya kan di sini berdua ya, partner saya kebetulan orang Bali.
Ini ada potensi buat dikembangkan.
Nasi campur di Warung Bali Pak Gede disajikan halal dengan pelengkap olahan daging ayam dan sapi.
Hidangan ini laku 300 porsi per hari.
Percaya nggak sih? Sekomplit ini cuma Rp38.000.
Kayak lagi di Bali, sangat otentik.
Bumbunya juga enak, gurih, lengkap, tapi harus siap ngantri kalau ke sini.
Karena memang akan selalu rame sampai nanti.